game plus competition hadir kembali daftar sekarang juga hanya di vision plus
Edun euy maneh. Ya.
Untuk
Doi, tadi teh saya emosi.
Bapana si Repa tah.
Aing rek ditonjok dijagaan ku si Abah.
Kamu baik-baik aja, kamu gak ada luka-luka, gak ada yang.
Please deh, Mahmud.
Lo tuh gak usah sok carmuk depan gue.
Sih sama semuanya.
Jangan belagu dulu deh, Reva.
Lo gak tau kan kalau papi lo itu akan kirim lo ke asrama.
Jadi teteh geulis ieu teh.
Ibu tirinya Reva.
Oh, meni geulis tapi nah namanya laki-laki Arab Mahmud, bro. Bah.
Mahmud teh mamah muda.
Wow, semacam-macam ternak dong kalau nyebut anak.
Mama cantik ngantar anak.
Kamu harus ngerti posisi papi.
Kamu adalah anak kesayangan papi, anak satu-satunya.
Sementara Adriana adalah istri papi.
Jangan pernah kamu menempatkan papi dalam situasi yang papi harus memilih satu di antara dua yang nggak mungkin papi lakukan.
Aku juga mau tinggal sama papi.
Kalau cuma pindah ke rumah baru bareng Adriana.
Aku juga gak apa-apa kok, aku ngalah.
Tapi masalahnya Adriana tuh kasih banyak banget aturannya, Pi.
Ada aturan gak boleh bawa teman segala ke rumah.
Itu sama aja mengekang hak asasi aku, Pi.
Mendingan aku tinggal di asrama aja sekalian.
Anak cecunguk, anak natchkal, itu baru namanya anak gue nurut.
Lebih baik kita pulang ya.
Kamu ikut papi dulu.
Maaf ya selama ini aku udah ngerepotin.
Oh, tidak repot. Sama sekali tidak repot.
Permisi, Abah. Permisi, Om Dudung. Permisi.
Jelema beunghar ayeuna mah araraneh bah.
Ini kunaon Neng leweh?
Eh, Neng, kenapa kamu teh?
Ya Abah mau gimana pun juga.
Neng gak tega liatnya.
Udah, nggak usah dipikirin.
Mestinya tadi Boy jangan sampai lolos.
Siapa tahu dia masih berkeliaran di daerah sini.
Oke kalau gitu. Pokoknya ketemu anak warrior, sikat langsung.
Lo telat banget sih, Reva baru aja tadi.
Dijemput sama bokapnya.
Lagian lo kenapa sih bisa telat?
Gue tadi dikejar sama anak geng Menteng.
Dan gak mungkin juga kan gue giring mereka ke sini.
Iya juga sih.
Terus sekarang gimana?
Reva udah sama bokapnya.
Lo susah lagi dong buat ngobrol sama dia.
Boy, telat kamu.
Tadi si Repa teh dianterin sama si Kelek.
Jeung si kelek euy.
Babaturan si Suneo.
Nah, bisa jeung si kelek si Neng Geulis.
Itu euy atuh bah.
Lo udah baik banget sama gue.
Kumaha itu kenapa?
Bukannya itu gengnya si Suneo?
Geng kamu kan?
Saya itu gak punya musuh.
Cuman merekanya aja yang menganggap saya sebagai musuh.
Edun euy maneh. Ya.
Untuk Edun.
Bapakna si Repa.
Aing rek ditonjok dijagaan ku si Abah.
Emangnya si Kelek pacaran sama si Neng Repa?
Ih, abah mah kok jadi kepo gitu sih?
Ini lain kepo, Neng.
Abah teh peka akan hal-hal seperti ini, percintaan juga.
Itu namanya kepo, Bos.
Om, Ray, balik dulu ya.
Tong kekebutan.
Kenapa si Roy teh pergi buru-buru, Neng?
Ya kan dia ke sini mau ketemu Reva, Bah.
Tapi kan Reva udah pulang dijemput papanya tadi.
Kunaon ngalamun gitu?
Kade ah bisa kasupan. Eh, situ.
Ngomong gitu di sini nih banyak, men.
Udah ah, kerja lagi.
Silahkan duduk.

silakan duduk pak
Jatah buat minuman anak-anak.
Waduh, belum dapat penglaris, Bang.
Ini saja baru buka.
Mau belajar bohong lo, hah?
Ada yang makan?
Berarti kan lu udah dapat panglaris.
Baru saja, Bang.
Itu saja belum bayar.
Abang datang aja kemari.
Gua mau ke tempat lain.
Jadi lu harus bayar sekarang juga.
Tapi saya benar-benar nggak punya uang.
Udah, cepetan ambil lah.
Bukan saya mau ikut campur.
Udah bikin saya kaget.
Wah, tadi gitu kan?
Abang lihat sendiri reaksi saya kan?
Kalau abang itu.
Kan dia udah bilang nanti malam bakal balik lagi ke sini.
Ya nggak cocok, udah nggak zamannya kali, Bang.
Cuma sedikit kasih masukan.
Supaya sama-sama enak.
Dari tadi kan juga saya udah ngomong.
Emang gak denger?
Udah, nggak usah ribut di sini.
Ayo cabut.
Pak, ini sop kambingnya, Pak.
Makasih, Pak, tadi udah belain saya.
Hari gini masih ada preman.